Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya kembali membongkar praktik prostitusi online menyimpang yang dilakukan lebih dari dua orang.
Dari penggerebekan ini polisi mengamankan dua orang pelajar, satu di antaranya pelajar SMP.
Beginilah video amatir detik-detik penggerbekan praktik prostitusi menyimpang yang dilakukan lebih dari dua orang di salah satu hotel di kawasan Kedung Sari, Surabaya.
Ironisnya, praktik prostitusi ini melibatkan BG yang masih berusia 15 tahun, siswi kelas 9 salah satu SMP di Surabaya sebagai korbannya.
Selain mengamankan BG, polisi juga menangkap tersangka MTT warga Bangkalan yang berperan sebagai mucikari dan juga sebagai salah satu pemeran dalam permainan seks yang dilakukan lebih dari dua orang tersebut.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti uang tunai Rp800.000 serta satu unit handphone yang digunakan untuk berkomunikasi dengan para pria hidung belang.
Angka ini menjajakan cewek lewat media sosial atau lewat WA. Di situ ada korban yang baru berumur 15 tahun yang masih sekolah.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka MTT mengenal korban dari situs jejaring sosial di Facebook.
Selanjutnya MTT memasarkan BG kepada pria hidung belang dengan tarif baik layanan tunggal maupun lebih dari dua orang seharga Rp800.000 per orang sekali kencan.
Di mana? Di.
yang keras tuh
dia menawarkan di facebook
untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya tersangka mtt akan dijerat undang undang perlindungan anak dengan ancaman hukuman lima belas tahun kurungan penjara